Soal dana pendukung.
Saya masih harus kontak Agus.
Gak bisa transfer aja.
Saya nggak mau ada jejak transaksi.
Untuk bisnis kita.
Saya sudah cek di sekitaran rumah Bang Edi.
Seekor tikus sudah berani datang ke rumah saya.
Mungkin tikus-tikus yang lain juga akan datang.
Kalian harus bergerak lebih dulu dibanding mereka.
Dari rumah, Kang.
Tadi di rumah sudah ngopi?
Saya ketinggalan berita apa?
Dari tadi saya terlalu banyak omong.
Saya barusan udah ditawarin sama Sukanta.
Saya harus pergi.
Sudah, Om?
Terima kasih, Om.
Sebentar, saya ambil.
Kamu gak usah liatin.
Mau ngantar kopi buat Kang Murad.
Saya nggak dibuatin.
saya gak percaya
Tahu kalau Kang Ujang mau ngopi juga.
Bikin satu lagi buat Kang Ujang.
Tadi diangkut saya ketemu perempuan manis.
Kalau ketemu lagi.
Kamu yakin bakal ketemu lagi?
Kenapa nggak tadi aja?
Sudah mulai kerja?
Belum, baru mulai besok.
Sebelum kamu mulai kerja, ada sesuatu buat kamu.
Sesuatu yang penting buat kamu.
Kamu bisa datang ke kampus dan bisa melihatnya sendiri.
Kalau kamu tidak datang, kamu akan menyesal.
Dia sudah berani datang ke rumah Bang Edi sendirian.
Kebetulan Bang Edi lagi nggak ada di rumah.
Tapi Bang Edi sepertinya khawatir.
Bubun bakal datang lagi.
Mungkin nanti sama temen temennya.
Bantu saya cari tahu di mana saya bisa menemukan Bubun selain di rumahnya.
Biar saya habisin sebelum dia berani balik lagi ke rumah Bang Edi.
Bubun sudah berani datang ke rumah Bang Edi sendirian.
Kebetulan Bang Edi lagi nggak ada di rumah.
Tapi Bang Edi sepertinya khawatir.
Bubun bakal datang lagi.
Mungkin nanti sama temen temennya.
Kita harus cari tahu di mana saya bisa menemukan Bubun selain di rumahnya.
Dia harus dihabisin sebelum berani balik lagi ke rumah Bang Edi.
Kita yang harus habisin Bubun.
Orang orang yang dibayar Bang Edi buat ngabisin semua yang jadi backing orang orang di parkiran.
Di pasar sama di terminal.
Kenapa gak kita aja?
Kamu berani sama Bubun?
Melawan tukang parkir aja kamu masih perlu bantuan saya.
Saya bilang kan kita, bukan saya sendiri.
Gak usah banyak ngomong.
Jalan atau pakai motor?
ada orang sudah berusaha kayu biasa namun

Aku
akhirnya parkir mereka
Alhamdulillah. Alhamdulillah kenapa? Abu pun gak apa-apa. Masuk.
Dimatiin? Iya. Tadi Kang Cecep nelpon.
Tadi nelpon? Iya. Kamu dari rumah Bang Edi? Iya. Sendiri? Iya. Ketemu sama Bang Edi? Orangnya nggak.
Ada, pintu rumahnya dikunci. Tapi kayaknya Bang Edi tahu kalau saya datang. Ada CCTV? Iya, pas sadar ada.
CCTV, saya langsung buru-buru pergi. Orang-orang yang dibayar buat nyari kita datang. Tapi mereka
Kamu nekat ke rumah Bang Edi? Saya tadinya mau ngajak berunding aja, tapi kayaknya dia nggak mau.
Berunding. Gak masalah.